Seperti inilah kondisi di dalam Masjid Al-Aqwam Bangkaraya yang dijadikan tempat
Pengungsian sementara korban kebakaran di Jalan Bangka Buntu 1, Mampang Prapatan,
Jakarta Selatan. Pasca kebakaran, korban diarahkan mengungsi ke tempat aman seperti masjid ini.
Sebagian besar korban tidak sempat menyelamatkan barang-barang berharga karena kobaran api membesar.
Dengan cepat. Saya di samping rumah yang pas kebakaran tuh. Tapi saya juga nggak tahu itu.
Asalnya dari mana? Karena yang saya tahu api itu udah membesar gitu. Saya lagi di dalam rumah.
Di depan rumah itu teriak-teriak, tapi dia tidak teriak kebakaran, dia cuma teriak manggil tetangga sebelah.
Gitu kita keluar, api udah membesar. Walaupun harus beristirahat di lantai dan
Tanpa penerangan lampu akibat padamnya aliran listrik, tempat pengungsian sementara menjadi
Tempat aman bagi para korban terdampak kebakaran sembari menunggu bantuan. Tadinya saya sih mau
Bertahan, saya pikir nggak sampai gitu kan. Tapi lama-lama kok kayaknya apinya membesar terus.
Nggak boleh juga tinggal di rumah, jadi harus ngungsi. Ya apa ya, kayak selimut gitu mungkin.
Ya, obat-obatan.
Gitu. Habis namanya kita lari, lari aja nggak bawa apa-apa kan. Cuman bawa surat-surat aja yang penting.
Hingga api padam, petugas medis Puskesmas Kecamatan Mampang yang bertugas di lokasi mengatakan
Tidak ada korban jiwa akibat peristiwa ini. Monica Honado, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.